Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Hujan deras yang mengguyur kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Membuat pintu air Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat.
Kembali dipenuhi tumpukan sampah pada Rabu pagi.
Dua unit alat berat beserta sejumlah truk dikerahkan untuk mengangkut
Meter kubik sampah agar tidak menghambat aliran kali.
Tumpukan sampah yang terdiri dari material rumah tangga.
Serta batang pohon merupakan sampah kiriman.
Dari kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Sampah kiriman terbawa derasnya aliran kali.
Pasca hujan deras mengguyur kawasan hulu Selasa kemarin.
Derasnya hujan juga membuat pintu air Depok.
Sempat menyentuh level siaga 3.
Agar tak menyumbat aliran kali,
Dua unit alat berat dikerahkan untuk mengangkut.
Tumpukan sampah ke bantaran kali.
Tumpukan sampah yang terus berdatangan.
Kemudian dibawa petugas ke tempat pembuangan sampah.
Terpadu Perintis Kemerdekaan, Jakarta Utara.
Kurang lebih jam 3 dini hari.
Sampah kiriman sudah memang masuk ke pintu air Manggarai.
Dan sampai saat ini terangkat kurang lebih 177 meter kubik.